Udah bilang berkali-kali, saya nggak akan pernah jual kerbau saya ini. Ya? Hiram, ini penawaran terakhir dari Juragan Toro.
Jika kamu tidak mengambilnya,
Dengar ya, Pak. Saya nggak takut.
Bule, tenang ya, tenang.
Mendingan uang ini dipergunakan untuk hal-hal yang baik, ya.
Mendingan beli tanah.
Minggir. Sebelum kerbau saya nyeruduk. Minggir.
Ada-ada aja.
Di tanah aja sana.
Dasar keras kepala kamu, Ireng.
Pasti aku akan bertambah kaya.
Jika memiliki kerbau bule sirang.
Dengan kotoran ajaibnya.
Aku bisa panen buah dan sawah setiap hari.
Kamu taruh kerupuk bulenya?
Maaf, Juragan, kebo bulenya tidak ada.
Masa kalian tidak berhasil juga mendapatkan kebo bule si Ireng?
Percuma saja saya gaji kalian.
Kalau pekerjaan sekecil itu tidak bisa kalian selesaikan.
Ira mengatakan kalau kerbaunya tidak akan dijual, Juragan.
Dia akan berkata selalu begitu.
Kalau kalian itu tidak mengeluarkan uang emas kalian.
Sudah, Juragan. Sudah saya keluarkan uang emas itu.
Tapi Irang tetap tidak mau menjualnya.
Dasar kepala batu.
Kalau begitu caranya.
Aku akan melakukan kekerasan terhadap si Ira.
Tadi kita Kameranya juga.
Gula merahnya belum.
Jangan kepedesan ya, kemarin tuh pedes banget. Harimau. Aduh, gimana nih?
tidak ini saja
orang lain buat mereka
oh alami tinggalkannya

Makasih ya, ini kerbaunya kamu.
Tadi kerbau kamu udah nyelamatin aku dari serangan harimau.
Gak apa-apa kok. Itu udah kewajiban kita.
Sebagai makhluk Allah harus saling tolong menolong.
Biarpun binatang.
Kan juga punya rasa.
Hebat kamu, Bule.
Kenalin, namaku Ireng.
Panggil aja aku Sari.
Apa benar aku bisa menikmati hasil panen itu tiap hari?
Jangankan kebun, sawah pun bisa kita panen 4 kali dalam sebulan.
Yang benar, Tono.
Saya bisa buktikan kepada Bapak.
Kalau Bapak bisa mengawinkan saya dengan Purbasari.
Jangan khawatir, Toh.
Aku akan menikahkan kamu dengan.
Anak-anakku.
Ayo.
Dimakan.
Tadi kerbau kamu udah nyelamatin aku dari serangan harimau.
Itu udah kewajiban kita.
Sebagai makhluk Allah.
Hatiku jadi berdebar-debar gini ya.
Kalau inget Kak Ir.
Nama yang indah.
Sesuai sama orangnya.
Jangan-jangan lagi jatuh cinta lagi.
Purba itu artinya lama.
Dan Sari artinya cantik.
Berarti cantiknya tahan lama.
Ini udah malam.
Kalau inget wajahnya.
Jadi bikin adem.
Hati jadi berbunga-bunga.
Jangan-jangan.
Ireng udah jatuh cinta nih. Ah, Purbasari, Purbasari.
Bule, jangan berisik. Udah malam. Ganggu orang aja.
Sari, Bapak telah memutuskan supaya kamu menikah dengan juragan.
Bapak nggak berhak dong, Pak, memutusin Sari menikah sama siapa. Yang
Nikahkan Sari, Pak, bukan Bapak. Sari, selama ini Bapaklah yang menghidupimu.
Jadi Bapak juga berhak memutuskan apa pun yang bersangkutan dengan kehidupanmu.
Sekarang tidak usah berdebat lagi. Pokoknya kamu harus menikah dengan
Kapan Ireng bisa ketemu sama ibu? Ireng yakin kalau ibu ketemu sama Purbasari, pasti ibu seneng deh.
Kamu tuh nggak ngerti ya, ha? Kan Irang udah bilang, ini tuh udah malam, jangan berisik. Ngerti, kek?
Oke, terserah. Mau ngapain, mau berisik kek, mau jungkir balik terserah. Ira nggak peduli.
Ireng mau tidur.